Tim nasional Indonesia U23 akan menghadapi Uzbekistan di laga pamungkas PSSI Anniversary Cup 2018 malam hari ini.
Ini merupakan laga terakhir ajang Anniversary Cup yang diselenggarakan di Stadion Pakansari Cibinong Bogor.
Indonesia belum sekalipun menang di ajang PSSI Anniversary Cup 2018 pada pertandingan pertama melawan Bahrain.
Sementara pada matchday kedua melawan Korea Utara, skuad Merah Putih hanya bermain imbang.
Bagaimana persiapan jalannya pertandingan malam hari ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Stadion Pakansari Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Angga, Indonesia belum satu kali pun menang dan juga belum mencetak gol di turnamen Anniversary Cup ini.
Bagaimana nanti saat melawan Uzbekistan? Apa yang menarik?
Apa persiapan khusus supaya kemudian
Dua laga yang sebelumnya kurang berhasil bisa mendapat hasil yang lebih bagus malam hari ini?
Ya, betul sekali Budi, memang di Anniversary Cup ini yang diikuti oleh Indonesia, Bahrain, Uzbekistan, Korea Utara.
Indonesia dari dua pertandingan yang sudah dijalani belum pernah sekalipun memetik kemenangan dan juga belum sekalipun mencetak gol.
Di pertandingan pertama Indonesia kalah dari Bahrain 0-1 dan di pertandingan kedua Indonesia hanya mampu bermain imbang 0.

Kuat karena Uzbekistan adalah juara dari Piala Asia U23 yang berlangsung tahun ini.
Dan bagaimana hasilnya ini tentu kalau kita mereview sedikit ke belakang sebelum Anniversary Cup ini berlangsung.
Luis Mia menyebutkan bahwa di Anniversary Cup ini memang Indonesia tidak dibebani target apa pun.
Target besarnya justru adalah bagaimana timnas Garuda Muda ini mempersiapkan diri jelang tampil di Asian Games.
Untuk itu Luis Mia selain memanggil pemain pemain muda Indonesia umur under 23.
Pemain-pemain senior seperti Lerby Eliandri, ada Spasu dan juga Andritany.
Ini tujuannya adalah bagaimana Luis Mia mampu menemukan formasi dan pemain yang paling pas dan paling solid untuk nanti tampil di Asian Games Agustus mendatang.
Budi. Baik Angga, lalu apa kalau kita bicara mengenai antusiasme para pendukung?
Seberapa antusias Anda lihat supporter Indonesia memadati stadion?
Saya lihat sih di belakang Anda cukup kosong ya stadionnya.
Anda lihat antusiasmenya cukup tinggi.
Atau justru sebaliknya, Angga?
Ya, memang sayang sekali di gelaran Anniversary Cup ini dari dua pertandingan yang sudah dijalani tim nasional kita.
Kalau saya melihatnya di Stadion Pakansari ini antusiasme penonton untuk datang langsung ke stadion agak sedikit kurang ya.
Kalau mungkin di pertandingan pertama hanya sekitar disaksikan hanya sekitar 3.000 penonton yang datang langsung ke stadion.
Dan saat pertandingan melawan Korea Utara, dari data yang saya dapat dari panitia ini,
Penonton yang hadir langsung di Stadion Pakansari mencapai 5.000 orang.
Ini mungkin kalau saya sedikit bisa mungkin menduga bahwa faktor lokasi Stadion Pakansari yang cukup jauh dan juga waktu pertandingan yang cukup malam 7.30.
Ini menjadi salah satu penyebab mungkin rendahnya antusiasme penonton untuk datang langsung ke stadion.
Mungkin lain ceritanya kalau misalnya pertandingan Anniversary Cup ini diadakan di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Budi.
Bagaimana pertandingan malam hari ini, mudah-mudahan Indonesia bisa ya paling tidak berbicara banyak lah sebagai tuan rumah di Anniversary Cup kali ini.
Terima kasih sekali lagi Erlangga Wisnuaji melaporkan dari Cibinong, Jawa Barat.